Pantesan tadi subuh saya lihat Pak Ustadz teh banyak lamun.
Yang pasti saya nggak mungkin bawa Dede tinggal di sini.
Saya juga nggak mungkin tinggal di tempat Maeros.
Ini ada suara ajan ya.
Sholat apaan jam segini?
Waduh, ini mah nggak benar.
Mendingan kita ke masjid aja yuk.
Salat. Hayya 'alal falah.
Hayya 'alal falah.

Nungguin Ronaldo.
Alhamdulillah, terima kasih.
Nanti si Uwa pulangnya rada siang.
Alhamdulillah. Hatur nuhun, terima kasih.
Kata Pak Ustadz ngajinya besok aja.
Sekarang Mamah mau ke percetakan.
Buku pedomannya mau Mama jadiin buku.
Biar rapih. Ikut yuk.
Moms ngeliat apa?
Aku itu lagi sibuk nulis.
Lagian males ah.
Kalau kerjaan kamu cuma di depan komputer.
Tut, kamu tuh harus sering-sering ikut mama.
Biar kamu tuh tahu.
Mama seperti apa.
Kenapa Mama pergi ke Jeddah?
Kenapa Mama pulang lagi ke Indonesia?
Nanti tulisan kamu diketawain sama orang.
Kalau nyari alasan tuh pinter bingits.
Supaya aku mau ikut sama Mams.
Bukan begitu, Tuti.
Kamu harus mengenal TKW.
Supaya aku lebih mengenal TKW.
Aku buat pergi jadi TKW di Korea.
Mau Mama sentil?
Yang ada di pikirannya cuma Korea, Korea, Korea melulu.
Ya kan supaya nggak diketawain orang, Mam.
Ya nggak gitu juga, Tut.
Emangnya kalau kamu mau tahu soal Pak Kemet,
Kamu harus jadi Pak Kemet.
Bentar ya, Mams.
Wah, udah ngajaknya maksa ditinggalin lagi.
Tunggu sebentar ya.
Cepat dari yang saya perkirakan.
Kenapa ada ajan jam segini?
Kayak nggak tahu waktu ajan aja.
Bapak-bapak teh.
Gimana mau tenang?
Yang tadi ajan teh siapa?
Ih, kamu mah ngaco.
Kayak nggak ngerti agama aja.
Masa ajan jam segini?
Gak ada yang datang ke masjid.
Kenapa teh sekarang?
Saya ajarnya tidak tepat waktu.
Bapak-bapak teh rame-rame datang ke masjid.
Ini kan lucu.
Tapi tadi subuh saya nggak dengar ajan.
Padahal saya udah bangun tadi.
Tadi teh saya lagi sakit perut.
Yaudah, saya juga lagi sakit tadi.
Yaudah, kalau gitu kita permisi.
Namanya shock therapy.
Kang Bos memang hebat pisan.
Sekarang masjid pasti jadi pembicaraan sama warga.
Kita pulang sekarang yuk.
Pisangnya masih ada nggak?
Jadi begitu, Kang.
Pantesan tadi subuh saya lihat Pak Ustadz teh banyak lamun.
Saya nggak mungkin bawa Dede tinggal di sini.
Saya juga nggak mungkin tinggal di tempat Maeros.